Sekarang kamu tidur duluan aja. Biar aku yang nungguin Mariati pulang ya. Mas, keluarin aja deh Mariati. Aku sudah muak ngeliat tingkahnya. Semula aku pikir.
Dia tuh baik, penurut. Iya, ya. Nanti saja kita bicarakannya kalau dia udah ada.
Ya, sekarang tidur dulu.
Mas, lebih baik kita berhentikan saja si Mariati itu.
Kamu yang bakal saya berhentiin jadi istrinya Mas Andi.
Menggunakan obat mujarab dari Ki Japu.
Lalu ke tangan kanan. Dari mana kau, Mari?
Tadi teman saya masuk rumah sakit.
Jadi saya tiba-tiba harus menjenguknya, Mas.
Saya pergi memang buru-buru, Mas.
Sebentar, aku nutup pagar dulu ya.
Tidur di kamarku ya, Mas.
Tidur di kamarmu? Iya. Ayo, Mas.
Mas, Mas Andi tidur sini aja ya.
Gimana?
Loh, kamu kapan datang?
Ibu kenapa malam-malam gini?
Kamu lihat Bapak?
Saya sih lihat, Bu, tadi di depan waktu saya pulang, Bapak yang bukain pintu buat saya.
Terus Bapak masuk ke dalam deh, Bu.
Ya udah, besok saya mau bicara sama kamu.
Mas Adi, cepat keluar, Mas. Istrimu udah pergi.
Muhammad ya Allah.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Kasihanilah kami, ya Allah.
Lindungi kami dari fitnah, dari iri dan dengki, ya Allah.
Kami adalah hamba-hambamu yang tiada daya dan upaya tanpa pertolonganmu, ya Allah.
Jagalah suami hamba, ya Allah, anak hamba.
Lindungilah keluarga kami, ya Allah, dari godaan iblis yang terkutuk.
Baca.

Suara apa, Mas?
Mariati, apa-apaan sih kamu?
Lihat itu, gara-gara kamu semuanya jadi berantakan.
Kamu tahu nggak itu semua piring kesayangan Tuan dan Nyonya?
Jangan nuduh sembarangan ya.
Keterlaluan kamu, Mariati.
Apa yang terjadi?
Biabo, kamu kan tahu piring ini aku beli semua dari luar negeri.
Udah, Pak. Pecat aja, Pak.
Pembantu kayak gini, ngapain dipertahankan?
Nggak becus.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Cepet, ringkesin barang-barang kamu.
Ini semua bukan kesalahan saya.
Ini semua karena...
Kamu mau nuduh saya?
Jelas-jelas dari tadi saya di sini.
Terus mana buktinya?
Gak ada apa-apa kok.
Kamunya aja yang jatuh sendiri.
Biarpun pasti nggak sengaja.
Sekali aku bilang tidak, tetap tidak.
Nyonya jangan.
Gak salah.
Sumpah Nyonya, tadi kaki saya diserikat sama Mariani.
Berani-beraninya kamu ya memfitnah saya.
Udah diusir, tapi masih tetap aja di sini.
Pakai cari kambing hitam lagi sekarang.
Kamu gak tau malu banget sih.
Mas, Mas dengar Bi Abu dulu dong.
Sudah cepat pergi.
Mau pergi tidak?
Atau aku paksa keluar dari rumah ini.
matahari habis berubah